Membidik sasaran menggunakan senjata api merupakan hal biasa bagi personel kepolisian.
Namun ahli dalam menghipnotis dan digunakan untuk mengungkap kasus kejahatan merupakan hal yang langka.
Ya, saya jadi penasaran nih, seperti apa ya keahlian seorang polisi di Medan, Sumatera Utara yang mampu menghipnotis.
Dialah Aibtu Sugiono, Kanit Provos Polsek Medan Barat yang memiliki keahlian unik.
Keahliannya menghipnotis sudah terdengar sejak lama.
Bahkan, video yang menunjukkan aksinya menghipnotis warga viral di media sosial.
Ya disuruh pegang-pegang tikus itu.
Ya udah kayak gitu. Memang.
Memang perasaan kamu itu tikus gitu?
Memang perasaan itu tikus.
Dan kamu berani?
Tadi kan kamu nggak berani gitu kan?
Ia mengaku keahliannya menghipnotis di
Dilatih secara otodidak.
Berawal dari melihat ahli hipnotis di televisi.
Keinginannya semakin kuat.
Hingga akhirnya warga asli Brebes, Jawa Tengah ini belajar sendiri melalui buku.
Tak jarang, Sugiono diminta membantu mengungkap kasus kejahatan. Ya, itu prosesnya. Selanjutnya
Yang sulit terpecahkan dengan keahliannya itu.
Saya belajar hipnotis ini ya awalnya saya ngelihat TV.
Terakhir saya cari bukunya.
Saya belajar otodidak, belajar sendiri.
Saya praktekkan di lapangan.
Kemudian semakin saya dalami, semakin lanjut saya dalami.
Ya akhirnya ya sampai sekarang saya bisa menguasai hipnotis.
Selain dikenal sebagai ahli hipnotis, warga Benteng Hilir, Kecamatan Medan Tembung, Sumatera Utara ini juga seorang penceramah di masjid sekitar tempat tinggalnya.
Meski ahli hipnotis, namun Sugiono saat ini lebih tertarik dengan ilmu agama dan berkeinginan menjadi penceramah yang baik.